Oh, tak doain lancar, Bu. Amin. Semoga utang saya ke Pak Haji cepat lunas.
Pak, Ibu, mari masuk dulu minum-minum teh. Iya. Mari, mari. Iya.
Ih, jangan digituin. Baret nanti lu pakai cincin itu. Sakit.
Kenapa sampean sebarin lagi?
Saya nggak nyebarin, Mas.
Saya cuma ngasih tahu Imas.
Ngapain lu kasih tau bini lu?
udah ketahuan bini lu sama si tina sebelas dua belas
Andri ada tabungan.
Ada 15 juta dipakai aja.
Kalau gitu Minah jual semua emas-emasnya Minah.
Indra juga mau nyumbang, Pak.
Eh, kalau di total paling sedikit.
Aduh, seneng banget.
Akang kenapa sedih?
Kalian jangan sedih.
Berarti kita bisa punya mobil baru.
Uang jajan kamu bulan ini belum ya?
Tapi Kak Indra hebat loh.
Dia ngelamar kerja.
Jadi ternyata kemeja Andri yang
Waktu itu hilang.
Nih sama dia nih buat.
Jangan sampai keganggu kuliah kamu. Ngelamar.
Ehm.
PT Nadia Jaya, Pak.
Bergerak di bidang apa?
Jual beli baju tentara mah.
Kemeja gue lu pakai buat ngelamar cewek?
Mobilnya keren banget. Bagus.
Paling juga mobil kreditannya.
Gak sabar liat mobilnya.
cepet ya kak

Papa mau main ke rumah kamu katanya.
Katanya mau kenalan sama keluarga kamu.
Kita udah mau berangkat ya.
udah yuk pak
Deh, Pak. Wah.

Sampean sudah siapin hansip belum, Mat?
Buat apa? Iya, Mat, bener. Buat ngawal pelantikan kamu. Loh, bukan. Buat gantiin Mamat. Kalau Mamat.
Jadi RW. Hansipnya kurang satu. Iya, itu juga bener. Buat lu masih Jono bener terus.
Lu mau nggak jadi hansip? Saya mau, Mat. Tapi saya nggak sanggup buka pasang sepatu. Lama. Talinya banyak.
Sampai cari yang lain aja. Gimana caranya ya? Lu nggak usah kebanyakan mikir. Ntar otak lu konslet.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lihat mobilnya Kang Rizal belum? Kenapa? Hilang.
Bukan, mobilnya teh bagus. Mobil baru. Maksud Tina teh, mobilnya lebih bagus dari mobilnya Bang Muhid.
Ya pasti, semua orang juga tahu. Sampean ngerti mobil yo? Ya ngerti lah, Mas. Yang satu baru, yang satu.
Nggak baru. Tina teh jadi pusing.
Minum obat kalau pusing mah. Ah, Tina pamit ah. Assalamualaikum.
Ibu punya mobil baru.
Cucu gua gak bakalan minta bantuan gua nih.
Terus uang yang gue punya buat apa?
Kalau mereka sudah gak butuh gue lagi.
Ibu punya mobil baru.
Iya, gue dengar.
Ngasih tau aja enggak.
Lah kan Inyong udah ngasih tahu, Mak.
Mak mau ke mana?
Mau tau aja urusan orang ah.
Inyong tahu kok.
Emak pasti mau ke rumah ibu kan?
Seneng saya liatnya.
Mobilnya udah sampai.
STNK paling lambat sebulan ya.
Kalau BPKB.
Biasanya 6 bulan.
Terima kasih, Pak Aji.
Sudah dibantu semuanya.
Ya.
Semoga taksi online-nya lancar ya, Pak.

Amin.
Terima kasih, doain ya Ibu, Bapak.
Tak doain lancar, Bu.
Bu.
Semoga utang saya ke Pak Aji.
Cepet.
semoga utang saya ke pak aji

Ih, jangan digituin.
Baret nanti lu pakai cincin itu.
Usah kenceng-kenceng, ada tamu.
Lu malah lebih sayang sama mobil daripada sama adek.
Mobilnya mahal, Dra.
Di.
Gak mau ah, Kak.
Nanti dikirainnya pamer.
Sama gue aja.
Nanti gua yang malu.
Nya tua ke mana sih?
Juga nyongol.
Assalamualaikum.
Ada apaan sih, Nyak?
Gua kira si Tina cerita kabar burung.
Kagak taunya bener.
Baru beli mobil aja rame.
Ya, sekarang itu beli mobil itu bukan barang mewah.
Semua orang bisa beli mobil.
Punya duit 10 juta, semua mobil bisa dibawa pulang. Ya?
Jangan kata 10 juta, Bang.
Juta juga bisa. Tuh.
Cuman ya nanti yang repot bayarnya.
Baru nyicil 3 bulan, nggak sanggup bayar.
Disita semua leasing.
Yang DP-nya lebih gede, nyicilnya bisa sampai 3 tahun.
Iya, tapi orang-orang tuh semua kagak pada nanya tuh.
Orang lihat tuh mobilnya.
Masa sih lo kalah sama si Bu?